Bukan, Mbak. Tadi saya cuma melindungi Vino, Mbak. Bukan saya.
Sampai Milo atau Om Prayoga lihat Mita di sini, bisa kacau semuanya.
Lu sekarang juga ya, lu angkat Diandra ke rumah sakit. Kalau nggak lu yang gue seret ke
Kantor polisi. Cepetan. Mbak, tapi saya Buruan. Tapi tolong, Mbak.
Masuk aja. Pak, tolong Pak, saya harus ketemu dengan Pak Prayoga, Pak. Jangan usir saya, tolong Pak.
Sebentar aja. Mbak itu kan yang dulu diusir dari rumah ini ya? Pak, tolong Pak, saya butuh ketemu dengan dia.
Sebentar aja, Pak. Ini penting sekali demi anak ini, Pak. Tolong, Pak. Tolong, Pak. Izinkan saya sebentar aja, Pak.
Udah Mbak, mumpung lagi pada pergi, Mbak masuk aja langsung.
Masuk. Tapi jangan lama-lama ya. Ntar pulang, ketahuan ya.

Sih? Pakai nggak diangkat lagi. Pakai acara ketinggalan lagi handphone.
Ngapain kamu di sini, ha? Tuhan tuh maha adil ya. Aku ketinggalan.
Handphone itu biar sengaja bisa ketemu sama kamu.
Rumah ini. Tapi Mbak, saya cuma mau... Saya tahu. Uang memang nggak cukup kan buat
Kamu nggak bisa pergi dari rumah ini, ha? Belum puas kamu memeras.
Mama saya. Keluar! Mbak, aku mohon, Mbak, demi Vino, tolong, tolong, Mbak. Saya rela melakukan apa pun.
Asal Vino bisa tinggal di sini, Mbak. Apa pun saya rela, Mbak. Tolong, Mbak. Keluar!
Tahu malu kamu ya? Kamu benar-benar perempuan yang gak punya
Harga diri. Udah diusir masih aja usaha untuk tinggal.
Di rumah ini. Saya bilang keluar. Ya Tuhan, Mbak Diandra. Mbak Diandra, Mbak, Mbak bangun, Mbak. Mbak bangun, Mbak. Eh, cewek gila, lu tuh mau bunuh Diandra ya?
Hah? Bukan, Mbak. Tadi saya cuma melindungi Vino, Mbak. Bukan saya.
Sampai Milo atau Om Prayoga lihat Mita di sini, bisa kacau semuanya. Lu sekarang juga ya, lu angkat Diandra.
Ke rumah sakit. Kalau nggak lu yang gue seret ke kantor polisi. Cepetan.
Kayak gini, ngerti? Iya. Ayo cepetan bantuin. Cepetan. Ya. Tapi Mbak, ini Mbak Mita kan?
udah udah gak usah ribut
Kalau Pak Prayogo lihat di sini.
Itu bisa serangan jantung.
Jangan ada yang tahu.
Kalau dia datang ke sini.
Itu ribut-ribut ada apa sih? Aduh.
Kalau Bu Diandra tuh kayak gini, ngerti?
Nggak ada, Pak.
Kelihatannya Bapak sakit ya, Pak?
Pucet banget, Pak.
Mendingan sekarang saya antar ke kamar, Pak.
Keadaan Mbak Diandra?
Lu tuh gak usah sok-sok nanya ya.